Anda tentu pernah mencoba menu nasi goreng kan?
Tapi bagaimana dengan menu nasi goreng yang satu ini?
Nasi goreng pelangi Tole Kitchen.
Ya, dari namanya saja mungkin Anda bisa menebak ya, nasi goreng ini memiliki beragam warna.
Sang pemilik Tole mendapatkan ide ini saat dirinya bekerja di sebuah restoran milik pakar kuliner terkenal Indonesia William Wongso.
Namun, ia kreasikan dengan menambahkan warna baru, yakni merah. Kalau yang hitam kita dari cumi sotong, kalau yang hijau dari buah sawi hijau, merah dari beetroot.
Tole mengatakan perharinya ia bisa menjual 10 liter nasi.
Worth it sih karena porsinya cukup banyak ya untuk harganya standar untuk nasi goreng.
Untuk mencobanya, Anda hanya perlu merogoh.
Kocek mulai dari Rp15.000 per porsi.
Pelangi-pelangi, alangkah indahmu.
Jadi nyanyi ya, karena sesuai dengan nama nasi gorengnya pelangi, warnanya warna-warni, ada merah, hijau, hitam juga.
Penasaran rasanya? Yang hijau dia lebih asin, teksturnya lebih kering.
Kalau yang hitam dia basah, rasanya gurih.
Kalau yang merah beda lagi nih, rasanya lebih netral.
Ditambah dengan suwiran teri Medan dan juga telur ceplok, rasanya unik.
Beralih ke menu selanjutnya.
Jika Anda pernah makan nasi goreng minumnya soda, kali ini tidak diminum melainkan dimasak bersamaan.
Nasi goreng dendeng lemak memang mengusung tema anti kecap kecap club.
Untuk menciptakan rasa manis, maka digunakan minuman soda sebagai campurannya.
Selain itu, ada juga nasi goreng yang menggunakan truffle oil.
Memang kalau dari penampakannya ini nggak jauh berbeda dibanding nasi goreng biasa.
Memang, tapi warnanya di sini dia lebih kuning, tidak coklat seperti itu.
Untuk yang nasi goreng soda, di sini dia rasanya unik ya.
Tapi tidak terasa rasa sodanya, ada rasa manis, tapi bukan manis kecap, bukan manis gula.
Kayaknya harus dicobain langsung sendiri nih ya.
Walau tak terasa soda saat dikunyah, namun setelahnya saya merasakan sensasi seperti habis meminum soda.
Nah, kebetulan minuman soda ini kan lebih condong manis ya.
Jadi pas kita coba eksperimen, di blend pakai nasi goreng kita, ternyata seru juga.
Ada jadi agak caramelize gitu.
Ada tetap dapat sensasi manisnya, rasa manis, tapi bukan dari kecap manis.
Beda, ini nasi gorengnya mungkin karena dari sodanya, jadi nasi gorengnya agak manis.
Bagaimana? Penasaran dengan menu-menu anti mainstream ini?
Atau ada rekomendasi menu nasi goreng unik lainnya?
Andra Anhar, Jakarta.